Dasarnya sama, ini kemudian mengacu pada apa yang dilakukan Rasulullah SAW bahwa melihat secara langsung posisi matahari dan juga bulan ini juga digunakan untuk melihat bulan baru. Sementara kita tahu beberapa tahun terakhir juga bahkan setelah kemudian teknologi begitu canggih begitu ya, bahkan secara astronomis pergantian bulan baru dalam kalender Hijriah juga sudah bisa dilakukan dengan sistem berhitung begitu.
Jadi ini juga kemudian dikombinasikan dan tidak ada yang salah karena ini menjadi pola yang membuat penetapan bulan baru baik Ramadan, Syawal maupun Zulhijjah ini beragam.
Nah, tidak hanya itu, kita tahu bahwa sejak tahun 2016 negara-negara Islam dalam hal ini OKI kemudian telah membuat kesepakatan di Turki pada saat itu untuk mewacanakan adanya kalender Hijriah global.
Jadi kemudian ini untuk mengakomodir, ini penting sebenarnya untuk Indonesia juga. Kita tahu bahwa merujuk pada tahun-tahun sebelumnya pernah kita mengalami perbedaan dalam penentuan.
Awal Ramadan misalnya atau awal Syawal ya atau masuk Idul Fitri ini kan ada perbedaan.
Nah, ini kemungkinan atau ini adalah sebenarnya jawaban atau apa ya, solusi yang kemudian ditawarkan untuk membuat perbedaan ini menjadi minim dan semua negara-negara di dunia, dalam hal ini negara-negara Muslim, kemudian bisa merujuk pada kalender global yang sama.
Nah, setelah kemudian digodok begitu Eva, ada beberapa hasil yang kemudian dirangkum, di antaranya adalah penetapan kalender global ini berdasarkan.
Hitungan Turki ya pada saat itu, di mana sudut ketinggian hilal atau ketinggian hilal ini berkisar sekitar 5 derajat, kemudian sudut elongasinya antara sekitar 8 derajat.
Nah, ini kemudian menjadi problem di Indonesia mengingat kita tahu bahwa bentuk apa ya bisa dikatakan negara-negara muslim ini kan berada di berbagai benua yang berbeda, kemudian ini juga akan berpengaruh terhadap sudut elongasi atau bahkan ketinggian.
Bulan baru. Nah, kemudian pada 2017 kemarin di Jakarta, sejumlah negara-negara Islam ini kemudian mengadakan seminar ilmu falak ya, untuk kemudian merumuskan ada yang namanya rekomendasi Jakarta. Ini kemudian untuk mengakomodir sebenarnya negara-negara di kawasan Asia Tenggara untuk memiliki patokan sebenarnya pengukuran.
Nah, kemudian yang diwacanakan adalah yang kemudian juga sudah diakomodir oleh Kementerian Agama adalah bagaimana untuk mengukur ketinggian atau menjadi pedoman ya.

Ini akan menjadi jawaban sebenarnya atas banyaknya perbedaan. Kenapa sebenarnya ini penting, Eva? Kita tahu bahwa tadi juga sudah disampaikan oleh Kepala Lapan bahwa sampai dengan tahun 2021, sebenarnya kalau melihat hitung-hitungannya dan acuan yang kemudian dipakai oleh misalnya NU dalam hal ini Rukyatul Hilal dan juga Muhammadiyah dalam hal ini Hisab.
Ini sebenarnya tidak akan berbeda jauh. Jadi sampai dengan tahun 2021 sebenarnya untuk penentuan Syawal awal Ramadan, awal Syawal atau bahkan Zulhijjah tidak akan ada perbedaan karena.
Berdasarkan patokan mereka, NU ini, Muhammadiyah ini patokannya adalah 0 derajat. Jadi ketika misalnya bulan baru ini posisinya sudah di 0 derajat atau tepat di ufuk, ini posisinya artinya sudah masuk bulan baru.
Sedangkan untuk Rukyatul Hilal artinya diamati secara langsung sudut minimalnya itu ketinggiannya sekitar 3 derajat ini untuk NU. Jadi sebenarnya sampai tahun 2021 ini kemudian masih bisa, dan sebenarnya poin untuk mewacanakan agenda global ini menjadi sangat penting.
Nah, kita akan tunggu bersama seperti apa hasilnya Eva terkait dengan kapan kemudian.
1 Ramadan 1439 ini jatuh dan bagaimana wacana penentuan kalender global tunggal ini kemudian akan dilaksanakan, apakah memungkinkan atau tidak.
Kembali ke studio.
Baiklah, Miladia Rahmah melaporkan langsung dari kantor Kementerian Agama. Kita tunggu tentunya hasil kapan nantinya 1 Ramadan jatuh pada tahun ini. Untuk sementara, terima kasih laporan Anda.